Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus. Mama bisa ngomong. Barusan. Sedikit. Itu nggak sedikit, Ma. Ini kemarin.
Sini, Dewi bantu tetap.
Apa Dewi bilang bener kan?
Mama pasti sembuh.
Dah, sekarang kamu yang harus istirahat.
Kalau aku udah diizinin pulang dari IGD.
Dewi, aku udah gak apa-apa.
Beneran deh. Udah gak ada apa-apa nih.
Bentar lagi juga bisa pulang.
Masih diinfus, masih bisa bilang gak apa-apa.
Tandanya memang masih harus banyak istirahat.
Masih harus dirawat.
Ini juga bentar lagi kan udah bisa di.
Selamat malam.
Ini kalau udah habis bisa dilepas kali ya.
Kan sekarang udah makan minum semua udah lancar.
Jadi udah nggak perlu infus lagi kan?
Nggak ada keluhan.
Ya paling pegal-pegal, tapi itu kan biasa karena atrofi dari otot-otot.
Karena udah lama tiduran kan.
Tapi ya semua lab test kan udah oke kan?
Maksudnya gejala gegar otak semua udah nggak ada.
Ya, kalau semua udah seperti ini, ya sepertinya besok bisa pulang.
Semua segala lab test juga aku lihat, aku tahu lah.
Kamu prihatin ya sama aku.
Kamar Abi dulu.
Abi mohon mukjizat dari Allah supaya Oma sama Tante Dewi cepet pulang ke sini.
Sama om dokter biar cepat sembuh, biar bisa main lagi sama Abi.
Ya, iya sebentar Bu Dewi ya.
Ini saya lagi mau menuju kamar Abi nih.
Waduh, ketahuan dah kalau gue bohong.
Iya, Pak. Maaf, Pak ya.
Kamu kenapa gak ngasih tahu sih kalau udah ketemu sama Dewi?
Enggak, bukannya gitu, Mas Bobi.
Biar aku jelasin ya.
Aku itu bukan tidak menghargai Mas Bobi.
Cuman khawatir, aku takut kalau Reva tahu.
Aku nggak mungkin lah kayak begitu.
Aku gak mungkin ngasih tahu ke Reva lah.
Ayo dong, Wi, kamu jangan mikir.
Aku kayak begitu. Enggak, bukan nganggepnya begitu, Mas.
Aku cuma berpikir kalau nanti semakin banyak orang yang tahu.
Maka kemungkinan Reva jadi tahu itu semakin besar.
Iya benar, boleh.
Mau bicara sama Abi, aku mau video call.
Oh yaudah, bentar ya.
Siapa yang mau video callan sama kamu?
Om dokter udah sembuh.
Om dokter mudah-mudahan besok udah bisa pulang.
Besok kita ke rumah sakit ya.
Tunggu Abi ya, Om Dokter.
Jadi besok Mas Farid sudah boleh pulang.
Aku ada ide cemerlang buat menyambut kepulangan Mas Fari.
Dewi pasti kapok dan memilih lenyap dari hidup Mas Fahri.
Hari ini kamu sekolah diantarin sama mama.
Maunya sama.

Enggak, pokoknya hari ini kamu harus sama Mama. Nggak salah.
Kemarin-kemarin dicuekin. Sekarang tiba.
Tiba pengen nganterin Abi ke sekolah. Ada apa sih? Bukan urusan kamu ya.
Gak usah ikut.
Usah ikut campur. Ya udah, aku berangkat dulu deh.
Branch meeting. Ya sayang. Ya, Pa.
Ma.
Ma.
Itu nggak sedikit, Ma.
Ini kemajuan dong.
Ayo, sini Dewi bantu tetap.
Apa Dewi bilang bener kan?
Mama pasti sembuh.